Kita ke sorotan lainnya, Saudara. Anggota tim hukum Anies Muhaimin Bambang Widjojanto memilih walkout.
Saat ahli yang dihadirkan tim hukum Prabowo Gibran Edi Hiariej akan memberikan keterangan di sidang MK.
Menurut Bambang, sikap walkoutnya ini adalah konsistensi sikapnya yang menolak Edi sebagai ahli.
Karena pernah diperiksa kasus korupsi.
Namun Edi keberatan atas pernyataan Bambang karena sudah merugikan dirinya.
Nanti saya akan masuk lagi di saksi ahli yang lain. Iya.
Ya, majelis, karena tadi saya merasa keberatan, saya izin untuk mengundurkan diri ketika rekan saya Profesor Haris akan memberikan penjelasan.
Nanti saya akan masuk lagi di saksi ahli yang lainnya.
Sebagai konsistensi dari sikap saya. Terima kasih.
Majelis yang mulia, saya kira sebelum Saudara Bambang Widjajanto meninggalkan tempat.
Sudah nggak apa-apa Pak Edi, itu kan haknya beliau juga.
Untuk tidak terjadi karakter assassination, karena begitu dikatakan oleh Saudara Bambang hari ini pemberitaan dengan seketika mempersoalkan keberadaan saya.
Saya hanya ingin mengatakan secara cuma 30 detik bahwa pemberitaan yang disampaikan oleh Saudara Bambang itu tidak disampaikan secara utuh.
Pada saat itu Ali Fikri juru bicara mengatakan akan menerbitkan sprindik umum dengan melihat perkembangan kasus.